Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kabupaten Malang membuat atap sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum.
Angin kencang juga merusak pompa bensin SPBU dan nyaris menimpa dua pengendara yang tengah mengisi bahan bakar.
Beginilah kondisi atap SPBU Anur.
Di Jalan Raya Buluang, Kabupaten Malang usai diterjang angin kencang Senin siang.
Seluruh atap pompa bahan bakar yang terbuat dari galvalum porak-poranda.
Sejumlah mesin pompa di bawahnya juga rusak tertimpa material bangunan.
Tidak hanya bangunan, angin kencang juga merobohkan pohon dan papan reklame di sekitar lokasi.
Peristiwa terjadi saat hujan deras yang disertai angin kencang berlangsung selama 1 jam.
Kencangnya angin rupanya membuat atap SPBU ambruk dan nyaris menimpa dua pengendara motor yang tengah mengisi bahan bakar.
Beruntung keduanya berhasil menyelamatkan diri.
Karena itu mulai.
Jam 12 maghrib. Kejadiannya jam berapa? Kejadiannya ya jam 1.
Ya, kurang lebih 1 menitan sampai 7 menit.
Sementara di Trenggalek, Dinas Pekerjaan Umum Kabupaten Trenggalek mulai membersihkan timbunan material longsor yang terjadi di kilometer 16 di Desa Ngligis, Kecamatan Tugu.
Satu unit alat berat dikerahkan untuk mengangkut sisa material tebing yang longsor minggu kemarin.
Hingga kini jalur Trenggalek Ponorogo masih terputus dan belum bisa dilewati.